Dari puluhan orang sudah berkurang kini menjadi 9 orang yang dicari oleh pasukan gabungan Operasi Tinombala.
Ada yang menyerahkan diri, ada yang ditangkap, ada pula yang ditembak karena melawan petugas saat penangkapan.
Saat ini semua sudah berusaha, mulai dari masyarakat, polisi, dan TNI.
Untuk membangun kembali Poso, menjawab pertanyaan.
Tentang anomali keamanan.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat wajah baru Poso berikut dengan potensinya.
Setelah lebih dari satu tahun, lembah luas ini masih menjadi salah satu basis operasi Tinombala.
Gabungan TNI dan Polri mencari keberadaan kelompok Santoso yang lari dari barisan Gunung Biru.
Di Poso Pesisir.
Menuju persembunyiannya di Lembah Napu.
Pos penjagaan masih ditemukan dengan jumlah personil yang tidak pernah berkurang.
Ini pemandangan sehari-hari bagi warga Lembah Napu.
Situs sejarah di Lembah Napu hampir tidak pernah dikunjungi peneliti dan wisatawan dalam satu tahun terakhir.
Tiga pentolan kelompok yang paling diburu.
Santoso, Basri.
Dan Ali Kalora bersama puluhan pengikut lari ke Gunung Biru, Poso.
Mereka bersembunyi hingga ke Lembah Napu.
Sebelumnya operasi Camar Maleo yang berlangsung 4 periode harus selesai dan digantikan dengan operasi Tinombala yang dimulai pada Januari 2016.
Sejak 2011, kelompok Mujahidin Indonesia Timur ini melakukan aksi penyerangan terhadap polisi di Sulawesi Tengah.
Satu persatu anggota kelompok Santoso tertangkap.
Puncaknya adalah saat Santoso sang pemimpin tertangkap dan tewas.
Dalam baku tembak Juli 2016.
Sementara Basri alias Bagong yang menggantikan posisi Santoso sebagai pemimpin tertangkap pada September 2000.
Sampai akhir Maret 2017, kelompok yang kini tinggal 9 orang itu masih dalam persembunyian, dipimpin oleh Ali Kalora.
Pada akhirnya, operasi Tinombala diperpanjang hingga awal Juli 2017.
Kelompok yang tersisa ini meninggalkan jejak.
Salah satunya adalah bekas tempat persembunyian mereka di dalam rimba Poso.
Tempat tidur mereka disusun dari kayu mengelilingi api unggun.
Lokasi persembunyian ini dekat dengan sumber air.
Satu menara pengintai juga dibuat di ketinggian 3 meter.
Ini pos pantau mereka.
Yang dibuat oleh Daeng Koro.
Sepanjang jalan antara Lembah Napu dan Poso terdapat pos sekat yang tersebar di beberapa titik rawan.
Salah satu pos paling rawan adalah Pos Hai di perbatasan Napu dan Poso.
Pos ini bisa dikatakan sebagai pos terpencil karena jauh dari permukiman warga dan akses komunikasi yang terbatas.
Karena tidak ada sinyal di sini.
Kalau saya bisa lihat sekeliling saya ini adalah.
Ketika ada kelompok yang selama ini dicari turun ke sini, bahaya bisa mengancam.
Tetapi saat ini setelah satu tahun lebih operasi Tinombala berlangsung, fokus untuk memeriksa kendaraan yang lewat menuju Poso.
Tetapi bahaya di sini juga bisa menjadi keniscayaan.
Dengan ada bapak tiba-tiba.
Briptu Ajir, Briptu Ajir 8.
Setiap kendaraan yang lewat diperiksa. Pasukan memastikan tidak ada jalur logistik bagi sisa kelompok Santoso di persembunyiannya.
Anggota tim gabungan TNI dan Polri menghabiskan waktu berbulan-bulan menjaga tempat ini.
Digunakan.
Pasukan Tinombala yang berjaga di pos Hai setiap hari.
Saya coba tanya ke Pak Denny dulu.
Pak Denny sudah berapa lama bertugas di sini, Pak?
Kurang lebih 8 bulan.
Selama 8 bulan itu apa yang paling Pak Denny ingat?
Ya, kalau pasukan itu sebenarnya tugas negara itu diutamakan.
Jadi kalau mengingat.
Ya paling kalau kita yang berkeluarga mengingat keluarga, istri sama anak.
Kalau saya bagi saya orang awam yang lewat Napu menuju Poso lewat Pos Hai ini, apakah bisa dikatakan aman, Pak Denny?
Untuk jalur Poso Napu, saya bisa jamin untuk sementara ini aman.
Aman ya, Pak.
Sementara pasukan lain berjaga di depan, yang lain memasak di dapur darurat yang sudah ada sejak operasi Tinombala dimulai.
Ikan kering yang 7 kali mati.
Dan ini sayurnya sayur labu siam. Ini ditumis dengan rempah apa adanya. Tidak ada bawang.
dan ini sayur labu siam
Diawali doa sebelum makan, mereka berkumpul menikmati sedikit kehangatan dan canda.
Tadi apa, Pak?
Paku berkarat istilahnya.
Kenapa disebut Panggung Berkarya?
Paku kalau sudah.
paku berkarat dia sebut
Filmnya anu apa naik kan.
Makanan ini selingan selain makanan kaleng yang sudah disediakan.
Jauh dari keluarga, hiburan sekaligus olahraga mereka hanyalah bermain sepak takraw.

Apa? Ia.

Takut juga sih selalu mengingat apa yang akan terjadi sama suami.
Keinginannya sih pengen suaminya pulang, tapi ya begitulah namanya takdir kan.
Tamanjeka, sebuah dusun di kaki Gunung Biru, Kabupaten Poso.
Tidak ada orang asing yang berani masuk ke sini.
Namun itu beberapa tahun lalu saat Santoso dan kelompoknya masih berada di Gunung Biru dekat Taman JK.
Pasukan patroli yang kembali dari Gunung Biru melewati jalan utama.
Pak, dari mana? Atas kan?
Aman, atas.
Keterbukaan itu mulai terjalin ketika wakil negara dan masyarakat di luar Poso mengulurkan tangan kepada mereka yang membutuhkan perhatian.
Tidak ada lagi tatapan penuh rasa curiga di Taman JK.
Butuh waktu untuk mengikisnya, tetapi paham radikal pelan-pelan mulai pudar.
Pembauran masyarakat Taman JK diwujudkan lewat pelatihan menjahit.
Pesertanya, termasuk para istri yang ditinggal suami, bergabung dengan kelompok Santoso.
Kegiatan ini salah satu upaya untuk mendapatkan penghasilan tambahan.
Nurmin adalah istri Ambo Intang.
Yang ditangkap pada

Ambo Wintang merupakan anggota kelompok Mujahidin Indonesia Timur yang ikut pelatihan ala militer di Taman JK.
Ia juga pelaku pembunuhan dua anggota Intel Polres Poso.
Anak pertamanya lumpuh.
Sementara anak ketiganya mengalami Down syndrome.
Tanpa suami yang saat ini menjalani hukuman.
Nurmin hidup melalui bantuan.
Dari saudara dan kerabat.
Suami sudah tidak bersama Mbak Nurmi lagi untuk sementara.
Bagaimana dengan untuk beli beras sehari-hari atau untuk gula misalnya?
Ya, itu kalau ada rezeki aja.
Dari mana rezeki itu?
Ya, yang dikirim ya tentunya yang dikirim sama Allah lah.
Yang dikirim sama Allah.
Mungkin ada teman atau apa yang ngasih gitu.
Kalau ada teman atau saudara.
Nah, kalau Mbak Nurmi sendiri ini ngurus anak sendiri atau dibantu siapa?
Nggak ada sendiri.
Di rumah sendiri.
Tapi kalau macam ada keluar atau gimana, mama yang jaga.
Membantu ngurus.
Nah, ini udah tidak ada suami, selain mendapatkan bantuan, Mbak Nurmi kerja apa,
Berkebun kah atau apa?
Nggak ada, cuma di rumah urus anak.
Urus anak saja.
Soalnya kan kalau mau ke kebun kan.
Setengah mati juga kalau mau ditinggal.
Umi Syifa alias Lasmi adalah janda almarhum Aziz Tamanjeka.
Yang tewas dalam penyergapan di Poso Pesisir Utara, Mei 2005.
Ia ingin menegaskan ketiga anaknya bukan calon teroris.
Walaupun ayah mereka merupakan anggota kelompok Santoso.
Saat pengejaran kala itu, apa yang ada di dalam pikiran Umi Syifa?
Ya, takut juga sih selalu mengingat apa yang akan terjadi sama suami.
Keinginannya sih pengen suaminya pulang, tapi ya begitulah namanya takdir kan.
Demi anak-anak, Umi Syifa juga harus menjalani hidup pastinya.
Selanjutnya seperti apa rencana Umi Syifa ke depannya untuk setidaknya membangun kehidupan kembali bersama anak-anak?
Pengennya sih anak-anak saya itu bisa sekolah lah.
Semoga anak saya itu bisa bermanfaat untuk masyarakat.
Saat ini masih ada 9 lainnya yang dicari.
Saya harap sama keluarga-keluarganya kalau diberi kesabaran aja.
Tidak seperti suami saya.
Tanah yang subur dimanfaatkan untuk menanam rempah-rempah.
Warga dusun berharap suatu saat bisa lepas dari lilitan kemiskinan.
Dan menghapus anggapan dusun mereka sarang teroris.
Saya pribadi, Pak, nggak pernah ketemu dengan mereka, kemudian apa.
Tidak ada masyarakat yang diganggu sih.
Tapi kalau tentang keamanan di sini.
Kita semua dari luar tidak tahu kondisi tempat ini seperti apa sebenarnya sebelum kita masuk ke sini.
Kalau keamanan di sini, Pak, seperti apa yang kita alami sekarang kan, nyatanya sekarang kita kan masuk di kebun-kebun.
Jadi tidak mungkin kita masuk di daerah seperti ini apabila saya meragukan kalau merasa tidak aman.
Artinya aman ya Pak ya?
Pak, kalau apa namanya?
Kerjasama antar masyarakat di sini.
Terus dengan kita berbicara dari satu tahun yang lalu saat operasi Tinombala ini berlangsung, seperti apa, Pak?
Sebelum operasi Tinombala juga kita biasa-biasa saja, Pak.
Yang melakukan aktivitas sehari-hari itu tetap sampai sekarang juga.
Malah sekarang itu masyarakat membuka lahan-lahan yang selama ini terbengkalai sekarang, alhamdulillah sekarang sudah berlomba-lomba untuk membuka lahan tersebut.
Itulah buktinya kalau di sini aman, Mbak.
Misal dari luar orang beranggapan bahwa tempat ini menjadi salah satu basis kelompok tersebut.
Terus ada salah satu atau beberapa orang yang ikut bergabung. Tanggapan Bapak sendiri sebagai kadus seperti apa?
Bagi masyarakat yang ikut bergabung itu, saya mengatakan bahwa cukuplah, sudahlah.
Yang bergabung itu kita juga tidak.
kita juga bisa
Sih maksud dan tujuannya, tapi kan mereka juga membutuhkan hidup dan mereka berhak menentukan kehidupannya.
Dua polisi tewas dibunuh di Taman JK pada 2012.
Pelakunya adalah Ambo Intang yang kini menjalani hukuman.
Ambo Intang berafiliasi dengan Mujahidin Indonesia Timur, Besutan Santoso alias Abu Wardah.
Menurut polisi, Taman JK pernah dijadikan tempat latihan kelompok Santoso.
Saya selalu ingatkan pada masyarakat.
Anak-anak, generasi muda, khususnya anak-anak.
Mereka lah nanti yang memberi kelanjutan kehidupan di Poso ini.
Kalau kita yang tua memberikan contoh gambaran kepada mereka keadaan konflik, keadaan yang tidak baik.
Maka bagi mereka itu adalah satu video yang tidak mudah dihapus.
Dan nanti akan menjadi momentum yang bisa terulang kembali.
Nah, ini yang kita upayakan agar tidak muncul kembali di anak-anak kita yang sekarang.
Masyarakat luar juga berperan penting menguji keterbukaan Taman JK.
Bantuan datang dalam bentuk perhatian.
Dah.
Warga Taman JK sudah memiliki kebebasan untuk kembali.

Anak-anak bahkan bisa bermain di perkebunan yang hasilnya kelak bisa membiayai pendidikan mereka.
Meski belum mulus benar, jalan utama menuju Taman JK mulai dibenahi.
Agar mereka yang merasa terasing bisa menikmati angin segar pembangunan.
Saya yakin mau membuktikan bahwa orang-orang Poso itu adalah orang-orang baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Poso pada siang hari sama halnya seperti kabupaten lainnya di Indonesia. Ada keterbukaan, penerimaan, sebagai cerminan dari
Bisa saling menyapa. Secara umum, situasi keamanan saat ini kondusif, aman terkendali. Memang di daerah tertentu atau di daerah pesisir, poso pesisir, di daerah pegunungan itu saat ini ada operasi Tinombala.
Rangka untuk menangkap DPO kelompok MIT yang.
Yang tentunya kita perlu beri catatan bahwa.
Yang di atas masih ada mungkin.
Masih dalam hutan atau sudah di kampung.
Bermukim kita tidak tahu di mana.
Ya, senantiasa kita mengharapkan bahwa.
Mereka yang masih bermasalah dalam kehidupan itu.
Memang yang berkaitan dengan keamanan mereka.
Mereka mau menyerahkan diri.
Memang aparat keamanan memberikan jaminan keamanan.
Kalau mereka menyerahkan diri.
Dan diproses secara hukum.
Ya, cuma ya kepercayaan mereka ini.
Yang belum bisa kita tanamkan.
Karena kita belum bisa berkomunikasi langsung dengan mereka.
Karena mereka masuk ke hutan itu.
Ya, hasil daripada pemikiran mereka sendiri.
Tidak minta pertimbangan kepada orang-orang tertentu.
Mengambil jalan pintas seperti itu.
Ya, maka sampai dengan saat ini mereka masih.
Di dalam
Kehidupan mereka yang di hutan.
Dan susah kita mau berkomunikasi.
Dan beginilah kebanyakan warga kini menghabiskan waktu senggang.
Mendatangi pusat belanja.
Warga Poso dari berbagai pelosok berbondong-bondong.
Datang ke sini.
Poso merupakan kabupaten dengan potensi ekonomi besar.
satu ratus lima puluh miliar rupiah mereka tanamkan di sini

Poso itu adalah daerah aman.
saya juga yakin bahwa poso itu adalah daerah aman
Saya yakin mau membuktikan bahwa.
Orang-orang Poso itu adalah orang-orang baik.
Dan nanti akan terbukti apakah ada gangguan selama proyek.

sebijik besi pun nggak ada yang hilang
Sebiji besi pun nggak ada yang hilang.
Ayo cepetan sebelah sini. Halo, gimana?
hi ho terima kasih

Pusat belanja ini barang baru bagi warga Poso.
Tetapi mereka tidak asing dengan diskon.
20 plus 20 plus 20 langsung masuk ke arah Borobudur.
poso memilih tidak larut dalam masa lampau
Poso memilih tidak larut dalam masa lampau.
Banyak yang ditawarkan daerah ini kepada para pelancong.
Poso merupakan surga bagi mereka yang ingin melihat pemandangan.
Yang tak akan ditemukan di tempat lain.
Masyarakat Kabupaten Poso optimis bahwa satu saat nanti.
Kabupaten Poso ini akan berkembang lebih baik lagi ke depan.
Dengan potensi-potensi alam yang dimiliki, kemudian mineral yang dimiliki.
Mudah-mudahan dengan adanya kerjasama antara semua komponen yang ada.
Stakeholder yang ada di Kabupaten Poso dengan aparat TNI Polri.
Dari waktu ke waktu kita yakin dan optimis bahwa Kabupaten Poso ini menjadi
Akan menjadi satu kabupaten yang bisa diperhitungkan oleh negara ini.
Ini adalah Lembah Napu dan Bada.
Masih di Kabupaten Poso.
Pemandangan lembah dengan suara alam yang menenangkan.
Menanti para pelancong untuk datang.
Patung ini namanya Palindo atau Sang Penghibur.
Peninggalan nenek moyang orang Poso yang belum banyak diteliti.
Untuk mencapai patung Palindo dibutuhkan usaha ekstra.
Potensi lainnya adalah air terjun Saluopa.
Yang kini sudah mulai ramai didatangi turis.
Atau Danau Poso yang begitu luas sehingga menyerupai lautan.
Semua anugerah yang maha kuasa ini tidak akan bisa dinikmati tanpa jaminan keamanan di Poso.
Jaminan itu kini muncul dalam wajah baru Poso.
Lagi ada mereka mulai bertani lagi. Secara umum, situasi keamanan saat ini kondusif.
Mudah-mudahan kita bisa menjaga ini.